Nanti ya sesuai dengan hasil penyidikan dari POM TNI, Pomdam.
Dalam ini diserahkan Pomdam dan supervisi dari Puspom TNI.
Jadi semua permasalahan prajurit ya, menjadi supervisi apabila disidik oleh POM Angkatan.
Pasti disupervisi dengan Puspom TNI.
Tapi alasannya kenapa sih Pak?
Itu yang saya juga nggak tahu alasannya apa.
Makanya kita periksa ini kenapa kok sampai seperti itu.
Berarti kan aneh toh.
Maka dari
Aneh itu kenapa?
Ternyata mungkin menggunakan obat larang atau apa ya.
Makanya menjadi pemeriksaan tadi itu.
Kita periksa dulu.